Ditemui sebelum pelantikan, Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa penyusunan menteri sudah rampung.
Jokowi menyatakan akan memperkenalkan menteri-menterinya besok pagi.
Sudah rampung, sudah selesai. Nanti besok pagi lah nanti saya kenakan besok pagi.
Besok pagi saya kenalkan. Besok pagi ya, Pak? Nanti sorenya Pak Kiai Ma'ruf Amin harus ke Jepang untuk menghadiri penobatan Kaisar. Pak. Ya.
Habis dikenalkan langsung.
Pelantikan atau beberapa hari, Pak? Mengingat Pak Ma'ruf Amin harus ke Jepang, Pak.
Ya dikenalkan dulu.
Ada semacam